Relawan Ganjar menggelar bazar murah selama 2 hari di wilayah Lombok.
Kegiatan relawan Ganjar ini diadakan untuk mendeklarasikan dukungannya terhadap Ganjar Pranowo.
Sehari setelah sukses menggelar istighosah dan sholawat akbar di Pondok Pesantren Riyadul Falah, Lombok Timur.
Nusa Tenggara Barat pada Jumat, relawan Ganjar kembali menggelar bazar murah di Kabupaten Lombok Tengah pada Sabtu kemarin.
Selain menggelar bazar murah, dalam kegiatan ini dideklarasikan pula dukungan komunitas masyarakat untuk Ganjar Pranowo.
Ketua Umum DPP Sahabat Ganjar Gus Nahib memimpin jalannya bazar murah yang digelar di Kecamatan Praya Tengah, Lombok Tengah.
Jadi antusiasme daripada masyarakat sini sangat respect sekali.
Sangat respon sekali terhadap sahabat Ganjar untuk menghantarkan Pak Ganjar menjadi presiden tahun 2024.
Kami silaturahim dengan emak-emak militan dan alhamdulillah ini para petani, prinsipnya para petani ingin sekali Pak Ganjar.
Menginginkan menjadi presiden untuk di tahun 2024 karena harapannya mereka agar Pak Ganjar bisa mensejahterakan petani.
Karena petani itu adalah pahlawan.
Untuk ketahanan pangan.
Ratusan warga terlihat rela mengantri.
Para mak-mak yang datang juga melakukan deklarasinya untuk mendukung Ganjar Pranowo menjadi Presiden Indonesia selanjutnya.
Setelah bazar, acara berlanjut ke Kecamatan Praya, Kabupaten Lombok Tengah.
Kali ini komunitas petani kompak mendeklarasikan dukungannya untuk Ganjar Pranowo.
Di sini antusias masyarakat sangat.
Sangat tinggi menyambut kegiatan deklarasi ini.
Harapan saya terhadap Ganjar Pranowo, tentu kita sangat mengharapkan beliau menjadi pemimpin untuk 2024 nanti.
Kenapa? Karena saya lihat Ganjar Pranowo itu adalah sosok pemimpin yang sangat humble.
Dan itu sangat dibutuhkan untuk masyarakat Lombok khususnya.
Ketua DPC Lombok Tengah Aisyah sangat bersyukur karena banyak kelompok masyarakat yang hadir.
Kepada Ganjar Pranowo.